Pemerintah sepakat memangkas target pertumbuhan ekonomi pada rancangan anggaran pendapatan belanja negara dan ataupun juga RAPBN 2017 menjadi 5,1%.
Angka tersebut turun 0,2% dari target awal yang diajukan melalui nota keuangan.
Pemerintah bersama Dewan Perwakilan Rakyat kembali membahas postur RAPBN 2017.
Salah satu poin yang dibahas adalah pengurangan alokasi belanja negara untuk subsidi energi.
Subsidi BBM turun menjadi 43,2 triliun rupiah.
Anggaran subsidi LPG dipatok 32,33 triliun rupiah.
Subsidi listrik juga tidak luput dari pemangkasan.
Turun 4 triliun dari APBNP 2016 yang mencapai angka 48 triliun rupiah.
Dikarenakan penerapan subsidi listrik akan semakin tepat sasaran dengan menggunakan basis data yang terbaru sebagai dasar alokasi.
Terutama untuk subsidi masyarakat miskin.